Kamu ngapain di sini?
Papa Jimmy udah kenal sama Dewi.
Papa nggak terlalu kenal dengan dia.
Memang pernah berapa kali ketemu.
Cuma bisa dibilang bukan pertemuan yang menyenangkan.
Maaf, Bu, sebelumnya saya memotong pembicaraan Ibu dengan kurang sopan.
Tapi menurut kami para staff, kami kurang setuju dengan keputusan yang Ibu buat.
Selama ini proyek-proyek besar itu adalah hasil karyanya Pak Satria.
Dan menurut kami, Pak Satria itu lebih berhak dan lebih pantas untuk mewakili perusahaan menerima penghargaan itu, Bu.
Iya, aku juga berpikiran kayak begitu nih.
Yang seharusnya menerima itu adalah Satria.
Selama ini kan yang selalu tampil keluar mewakili perusahaan kita itu adalah kamu.
Jadi memang sepantasnya kamu yang menerima.
Kalau gitu Ibu tidak menghargai hasil kerja Pak Satria dong.
Sekalian aja, Bu, besok-besok kami, tim anggotanya Pak Satria, kerjanya asal-asalan aja ya, Bu.
Toh kami semua nggak dapat penghargaan apa-apa dari ibu.
Ngapain kami berusaha mati-matian, Bu?
Bener nggak, teman-teman?
Kenapa sih kalian ini kekanak-kanakan?
Kenapa harus pakai ngancam segala?
Kalau memang kalian menghendaki Satria yang menerima ini.
Ya kan tadi aku udah bilang sama nenek.
Yang seharusnya menerima itu Satria, bukannya aku.
Karena Satria udah bekerja keras nih.
Dan memang sudah seharusnya Satria mewakili perusahaan kita.
Makasih banyak, Henry.
Kamu ngapain di sini?
Oh, aku habis nyoba ngelamar kerja, Mbak.
Lamar kerja, kamu bukannya kerja di kafe?
Udah nggak lagi, Mbak.
Habisnya karyawan di situ pada gak suka sama aku.

tiap kali ngelamar kerja aku keluar
Kayaknya kerjanya nggak semangat.
Ya udah, mendingan aku keluar aja.
Masa keluar kerja cuma karena orang gak suka sama kamu?
Gimana kalau kamu bantuin aku motret?
Boleh, Mbak, boleh.
Lamaran saya perlu?
Udah gak usah.
Bawa ini aja ya, tolong bantuin aku angkat.
Saya benar-benar salut sama Pak Satria.
Gak nyangka ya, orang buta kayak dia.
Bisa membuktikan kalau dia bisa bikin karya-karya yang sangat hebat.

Kalau dibandingin Pak Satria, Pak Andre itu bukan apa-apa.
Ya, Pak Andre itu cuma

Ya gue akuin sih, human relationship-nya itu emang oke banget.
Tapi kalau urusan otak, Mas Satria emang tetap nomor satu.
Tapi saya juga heran.
Kenapa ya Bu Widya kok sayang banget ya sama Pak Andre?
Dan saya juga yakin Bu Widya pasti bakalan milih Pak Andre untuk jadi pengganti dia di sini.
Eh, kalau sampai bener kayak gitu,
Kita pada sepakat aja yuk buat keputusan untuk nolak dia.
Pokoknya kita bilang aja, kita maunya Pak Satria lah yang menjadi pimpinan di sini.
Dan kita ajak kawan-kawan kita untuk mendukung Pak Satria.
Gimana menurut kalian? Setuju nggak?
Kita mau langsung balik ke kantor, Pak.
Jangan, jangan. Kita mampir dulu ke rumah Dewi ya.
Pak, Pak, sepertinya itu Non Dewi, Pak.
Ah, yang benar kamu.
Ya udah, stop, stop.
Di posisi jam berapa dia?
Ya di taman tempat biasa.
Ya udah ke sini aja, masih lama kok.
Oke, aku tunggu ya. Bye.
Mbak, itu kayaknya Satria datang.
Aku ke sana bentar ya.
Di sini, Sat.
Ada berita baik apa?
Kamu pasti baru dapat proyek ya?
Lebih bagus dari itu, Wi.
Kamu tahu nggak?
Aku diminta sama seluruh karyawan, Wi.
Untuk wakilin perusahaan untuk menerima penghargaan perusahaan iklan terbaik se-Jakarta.
danannya juga setuju wi
selamat ya sat
aku terus senang pokoknya
iya aku juga senang
ternyata kerja keras aku selama ini
Aku turut senang pokoknya.
Iya, aku juga.
Senang. Ternyata kerja keras aku.
Selama ini.
Akhirnya terbayar juga, Wi.
Mudah-mudahan akan selalu seperti itu ya, Wi.
Sekali lagi selamat ya, Sat.
Ini kan berkat kamu juga, Wi.
Yaudah, aku balik ke kantor dulu ya.
Nggak usah, Wi.
Sebelumnya saya memotong pembicaraan Ibu dengan kurang sopan.
Tapi menurut kami para staf,
Kami kurang setuju dengan keputusan yang Ibu buat.
Selama ini proyek-proyek besar itu adalah hasil karyanya Pak Satria.
Dan menurut kami, Pak Satria itu lebih berhak dan lebih pantas.
Untuk mewakili perusahaan menerima penghargaan itu, Bu.
Saya benar-benar salut sama Pak Satria.
Tunggu, masih panas.
Dan tahu nggak ini apa?
Ini aku yang godok sendiri.
Mas, masih panas.
Makasih ya, sayang.
Kamu perhatian sekali sama nenek.
Ya iyalah, habis neneknya kerja terus.
Aku takut nenek itu kenapa-napa.
Disuruh istirahat nggak mau.
apalagi umur segini nenek kan harus banyak istirahat
Nenek kan harus banyak istirahat.
Ginseng buat nenek.
Awas, masih panas.
Mana mungkin aku nggak menjadikan Andre untuk menggantikan aku.
Sudah jelas, Andre adalah penerus yang aku pilih.
Ya, pokoknya harus Andre, bukan Satria.
Dan aku harus memastikan gak ada yang bisa menghalangi Andre.
Jadi abis ini kita mau ke mana, Mbak?

Abis ini aku mesti balik ke studio, Wi.
Hasil foto yang tadi aku udah mesti langsung cetak.
Hei, kamu ngapain di sini?
Pak Jimmy udah kenal sama Dewi?
Papa nggak terlalu kenal dengan dia.
Memang pernah berapa kali ketemu.
Cuma bisa dibilang bukan pertemuan yang menyenangkan.
Ini kalau dilihat dari gambar-gambarnya, ini tuh kelihatan keterangan kali ya.
Dan saya maunya tuh gambarnya lebih kalem supaya kelihatan eksklusif.
Tapi Pak Satria selama ini nggak komplain apa-apa, Pak, mengenai warna yang kita pakai.
Jadi buat apa diganti, Pak?
Ya mungkin Pak Satria berpendapat kayak begitu, cuman kan ini proyeknya saya.
Dan saya mau kalau ini warnanya itu agak kalem.
Supaya ke kliennya juga gampang.
Sebelum saya jadi timnya Bapak, saya adalah timnya Pak Satria.
Jadi mendingan kita ikutin aja saran-saran dari Pak Satria.
Toh hasilnya akan lebih bagus.
Pak Satria kan nggak pernah komplain, bener nggak?
Nenek manggil aku.
Ada apa, Nek?
Surat pengunduran diri.
Surat pengunduran diri siapa nih?
Aku nggak ingin mengundurkan diri dari perusahaan ini.
Nenek yang minta kamu untuk mengundurkan diri.
Nenek minta kesediaan kamu untuk mengundurkan diri dari kantor.

Seperti kamu tahu, Andre sudah lebih dulu bekerja di sini sebelum dia depresi.
Bahkan sebelum kamu kerja di sini pun, nenek sudah meng-set up dia untuk jadi penerus nenek.
Tapi dari pantauan nenek, sepertinya karyawan-karyawan di sini lebih memilih kamu sebagai pimpinan.
Kalau mereka tahu bahwa Andre lah yang nenek pilih sebagai pengganti nenek.
Mehꞈ.
nenek kamu harus berpikir
Ribut-ribut di sini kan?
Dan nenek sama sekali tidak menginginkan hal itu terjadi.
Jadi karena itu semua aku dikorbankan.
Nin.
tolong dengar nenek